Calon Gubernur Anies Baswedan menemukan fakta bahwa warga Kecamatan Pademangan.
Banyak yang berada di bawah garis kemiskinan hingga lebih dari dua generasi.
Menurutnya pendidikan yang layak menjadi salah satu jalan untuk menghentikan rantai kemiskinan.
Anies menjanjikan sarana pendidikan berkualitas yang mudah diakses warga.
Kesempatan untuk mengenyam pendidikan pun akan disokong oleh bantuan melalui program Kartu Jakarta Pintar Plusnya.
Selain melalui pendidikan formal menambah wawasan warga kampung.
Terutama anak-anak juga akan dilakukan melalui pemanfaatan tempat wisata.
Anies berjanji menyiapkan bus gratis dari kampung-kampung menuju lokasi wisata, terutama wisata edukasi.
Pengadaan bus yang dilakukan bekerjasama dengan perusahaan angkutan umum massal.
Nah, itu kita akan siapkan bis Sabtu atau Minggu.
Di mana warga bisa bersama-sama berangkat untuk pergi ke tempat-tempat yang berbeda di Jakarta.
Sehingga kesempatan untuk berwisata bukan hanya dirasakan oleh warga yang sudah makmur dan sejahtera.